Ada yang unik saat aksi demo menolak Undang-Undang Cipta Kerja di depan kantor DPRD Kalimantan Timur.
Seorang ibu-ibu marah dan mengusir pengunjuk rasa dengan sebuah besi panjang ketika demonstran naik ke pagar rumahnya.
Ia memukul sejumlah pengunjuk rasa dengan sebuah besi panjang agar segera turun dari pagar.
Akibat terus dimarahi, para mahasiswa pun kemudian turun dari pagar.
Aksi ibu-ibu sempat mengundang tawa para demonstran yang menggelar aksi di depan kantor DPRD Kaltim pada Senin siang.
Sebelumnya ratusan mahasiswa yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa Kalimantan Menggugat ini menggelar aksi menolak Undang-Undang Omnibus Law.
Mereka meminta DPR RI segera mencabut undang-undang yang sudah disahkan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.